Inilah Masjid Terapung B.J. Habibie yang dibangun di atas laut dengan 300 tiang penyangga masjid di Pantai Mattirotasi, Parepare, Sulawesi Selatan.
Sesuai namanya, masjid ini terinspirasi dari Presiden RI ketiga, B.J. Habibie.
Dengan gaya khas Timur Tengah, kubah masjid menyerupai kubah Masjid Hagia Sophia yang ada di Istanbul.
Dan di bagian depan terdapat dinding yang menyerupai Hajar Aswad dengan warna hitam khas Ka'bah.
Di sisi kiri dan kanan masjid ada sebuah teras yang menyajikan pemandangan laut lepas untuk para jemaah maupun pengunjung masjid.
Konsepnya model modern minimalis yang sangat cantik dan megah.
Sehingga beberapa tokoh yang mampir ke sini itu memuji interior dan eksterior masjid ini.
Karena lokasinya berada di jalur transportasi Sulawesi, banyak warga yang singgah untuk beribadah dan melepas lelah sejenak di masjid.
Tak hanya itu, mengabadikan momen dengan latar belakang masjid juga menjadi salah satu pilihan, terutama pada sore menjelang petang.
Di area masjid juga terdapat area bermain yang ramah untuk anak.
Kami dari Makassar. Tadi ada tujuan sesuatu di Kota Parepare. Melihat indahnya.
Masjid ini di laut, alangkah indahnya kita singgah dulu ya. Iya.
Jika Anda melintas di kota Parepare, Anda bisa singgah ke Masjid Terapung B.J. Habibie untuk melakukan ibadah sekaligus wisata religi.
Sementara itu di Makassar, Sulawesi Selatan ada sebuah masjid yang menyerupai bangunan Ka'bah.
Masjid bernama Al-Fatih Al-Ansyar ini menjadi destinasi wisata religi dan obat akan kerinduan ke Baitullah warga Makassar.
Berlokasi di Jalan Pacinang Raya, Kelurahan Talo, Panakukang, Makassar, masjid ini dilengkapi lafaz Allah yang ada di dinding Ka'bah.
Tak ketinggalan, sebuah Hajar Aswad juga menempel di sudut bangunan Masjid Ka'bah.
Seperti biasa, sholat lima waktu, ada tadarus, ada kegiatan-kegiatan jamaah. Kalau setelah sholat subuh itu banyak yang isyraq.
Masjid Ka'bah ini pun menjadi destinasi wisata religi selama Ramadan.
Bagi warga Sulawesi Selatan maupun dari daerah lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Sulawesi Selatan.